Satu loyang terdapat 8 potong kue dan tiap potongnya dibanderol 15 sampai 20 ribu rupiah.
Emang ditugaskan di sana gitu loh.
Dulu omsetnya jual kopi 45 juta.
Itu sering tidak nyambung.
Pandangan dan cara berpikir yang Islami. Itu moduka Seiring berjalannya waktu, ajaran Islam.
Timnas pertama dulu seleksi banget ya sama si angkatannya.
Di balik gue suka sibuk dengan berbagai macam kegiatan, cuman
Karena tadi dua poin tadi juga susah untuk tercapai.
Bu Sarkem sama Pak Parto itu ya, mulai awal tahu gitu datang ke Jakarta buat jadi manusia gerobak kayak begini, itu ada yang ngajak dulu atau memang pengen sendiri atau?